Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Sri Purnomo, Bupati Sleman.
Menyampaikan informasi bahwa saya hari ini, hari Kamis.
Tanggal 21 Januari 2000.
Dinyatakan positif COVID-19 setelah saya menjalani.
Melalui akun Instagram pribadinya,
Bupati Sleman Sri Purnomo menyatakan dirinya terpapar virus COVID-19.
Ia menyebut hasil positif berdasarkan tes COVID yang ia jalani dua kali.
Pertama, menjalani rapid antigen dengan hasil positif.
Dan dilanjutkan dengan PCR swab dengan hasil positif.
Sri Purnomo kini menjalani isolasi mandiri di kediamannya.
Karena ia tidak memiliki gejala.
Sebelumnya tanggal 14 Januari lalu,
Sri Purnomo diketahui telah divaksinasi COVID-19.
Saat penyuntikan perdana vaksin Sinovac di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Ia mengikuti rangkaian penyuntikan vaksin bersama influencer Dr. Tirta.
Dan sejumlah pejabat lain di Puskesmas Ngemplak 2.
Kecamatan Cangkringan, Kabupaten Sleman.
Guru Besar Fakultas Farmasi Universitas Gadjah Mada.
Zullies Ikawati menyatakan orang yang menerima vaksin COVID-19.
Tetap berpotensi tertular COVID-19.
Meski potensi tertular lebih kecil daripada orang yang tidak menerima vaksin.
Hal itu juga dikuatkan oleh pakar biologi molekular Ahmad Rusdan Handoyo Utomo.
Yang menyebut penyuntikan.
Vaksin tidak mencegah infeksi virus COVID-19.
Melainkan hanya mencegah gejala berat jika terinfeksi COVID-19.
Ini karena vaksin belum terbukti mampu mencegah virus masuk ke tubuh manusia.
Ahli epidemiologi FKM UI Pandu Riono menambahkan,
Infeksi virus hanya bisa dicegah dengan memakai masker dan disiplin protokol kesehatan. Tim Liputan CNN Indonesia.